Bagaimana memastikan Pancasila menjadi haluan dalam kehidupan bernegara dan bagaimana Pancasila menjadi modal menghadapi pandemi corona.
Bergabung anggota DPR sekaligus penggagas Pancasila Power, Rike Diah Pitaloka.
Teh Rike, selamat malam.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Teh Rike.
Selamat Hari Pancasila.
Terika, Pancasila itu kan sejatinya bukan hanya untuk dihafalkan ya, tapi yang paling penting adalah untuk diamalkan.
Nah, sekarang kita semua seluruh masyarakat Indonesia lagi berjuang nih Teh untuk menghadapi pandemi COVID-19, untuk menghadapi pandemi virus corona.
Bagaimana sih Teh melihat aktualisasi, artinya nilai-nilai Pancasila ini sekarang untuk diamalkan untuk kehidupan berbangsa dan bernegara khususnya untuk menghadapi pandemi ini? Ya, sebelumnya saya ucapkan terima kasih kepada seluruh masyarakat Indonesia yang tetap bergotong royong. Jadi sebetulnya masyarakat kita sudah mengamalkan nilai Pancasila dengan melakukan gotong royong, termasuk mengumpulkan dana, bahkan melakukan doa bersama. Itulah implementasi dari Pancasila dalam kehidupan bermasyarakat. Tetapi tentu saja dengan adanya COVID-19 ini, Indonesia perlu mengejar berbagai ketinggalan, sehingga